Berulang tahun. Happy birthday, Mr. President.
Namun tidak ada perayaan khusus untuk memperingati 55 tahun usia Jokowi.
Jokowi justru melewatkan hari ulang tahunnya dengan meninjau proyek Jalan Tol Bogor Ciawi Sukabumi.
Ataupun Bocimi di Bogor, Jawa Barat.
Presiden mendesak PT Waskita Karya segera menuntaskan pembangunan ruas tol Bocimi.
Sepanjang 54 km. Paling lambat.
2018. Instruksi Jokowi ini lebih cepat dari kesanggupan perusahaan.
Yang sejak awal menjanjikan penyelesaian pada 2019.
Pemerintah memberikan kesempatan kepada swasta untuk menyelesaikan pembangunan jalan tol.
Tapi kalau tidak, cepat dikerjakan.
Pemerintah akan mengambil alih karena infrastruktur jalan tol dibutuhkan.
Untuk mengurai kemacetan di jalur Bogor Sukabumi.
Ini sudah dimulai 97 sampai sekarang ya.
Meter pun belum dapat.
Jadi ini akan kita kerjakan.
Sudah dimulai seksi satunya.
Pembebasan lahan sudah 9%, yang seksi 1.
Nanti dilanjutkan ke seksi 2, 3, dan 4.